Informasi lain, gempa bumi magnitudo 5,9 terjadi di Kabupaten Maluku Tengah, Maluku pada Kamis siang.
Meski tidak berpotensi tsunami, gempa terasa hingga kota Ambon.
Akibat gempa, tamu hotel dan pegawai kantor pemerintah Kota Ambon panik dan berhamburan keluar dari dalam gedung.
Pegawai negeri sipil di kantor pemerintah Kota Ambon berhamburan keluar dari gedung perkantoran.
Setelah merasakan gempa bumi magnitudo 5,9 yang berpusat di Kabupaten Maluku Tengah, Maluku.
Mereka berkumpul di halaman parkir kantor untuk menyelamatkan diri dari guncangan gempa yang terjadi kurang lebih 1 menit.
Selain itu terjadi gempa susulan dengan getaran lebih kecil.
Getaran gempa juga dirasakan para tamu di salah satu hotel di Ambon.
Semua tamu di dalam hotel dievakuasi ke titik kumpul dan digiring keluar dari hotel.
Setelah sekitar 1 jam tidak ada gempa susulan, para tamu diizinkan kembali masuk ke hotel.